Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bandung, Gin Gin Ginanjar menyebut,
Tentunya ada dasarnya bagaimana one way itu diberlakukan.